K, seorang bocah perempuan berusia 12 tahun ditemukan tewas bersimbah darah di rumahnya di Depok, Jawa Barat, Selasa pagi.
K tak bernyawa dalam kondisi masih mengenakan seragam sekolah dengan luka tusukan di bagian wajah dan tangan jari yang terputus.
Sang anak tewas setelah dibunuh ayah kandungnya sendiri.
Tindakan brutal itu dilakukan diduga buntut dari cekcok pelaku dengan istri.
Sementara istri dalam kondisi kritis dengan kondisi luka di bagian leher.
Kedua korban dilarikan ke rumah sakit usai istri sempat meminta pertolongan.
Saat ini pelaku sudah ditangkap kepolisian Polres Kota Depok.
Diduga pelaku adalah ayah atau suami korban, sudah diamankan.
Jadi kalau dilihat dari luka memang sadis ya, ada beberapa bacokan, beberapa juga jari yang terputus.
Polisi masih mendalami motif pelaku.
Sementara jenazah anak hingga Selasa siang masih dalam proses otopsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.